Puluhan orang berkumpul untuk mengambil bantuan kemanusiaan di Provinsi Hatay, Turkiye pada Rabu.
Para korban menyuarakan kekesalannya saat mengantre untuk mendapatkan pakaian hangat, makanan, dan air bersih.
Mereka menilai bantuan datang terlambat. Tamam hocam, biz burada felaket bir şekilde yaşıyoruz. Evimiz burada belli, durumumuz belli. Enkazın altından nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Çocuklarımı nasıl aldım, ben enkazdan çıktığımı hatırlamıyorum. İnanın devletimizden.
Milletvekillerimizden, dünya gelinden yardım istiyoruz. Başka bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Di wilayah selatan Turkiye, orang-orang mencari tempat berlindung sementara di tengah cuaca dingin ekstrim.
Mereka juga masih mencari keluarga dan teman yang masih terkubur di bawah bangunan.
Presiden Turkiye Tayyip Erdogan mengakui ada masalah pada pemerintahannya dalam menanggapi gempa dahsyat yang mengguncang negaranya.
Sehingga menyebabkan kemarahan dari para korban karena lambatnya penyaluran bantuan.
Selain kehilangan keluarga dan tempat tinggal, pengungsi yang selamat juga harus menghadapi berbagai rintangan.
Untuk bertahan hidup, salah satunya cuaca dingin yang ekstrim.
Di Kahramanmaras, Turkiye, pengungsi mendirikan tempat berlindung sementara di pinggir jalan.
Mereka juga membuat api unggun sambil membalut tubuh mereka dengan kain tebal agar menjaga tubuh mereka tetap hangat.
Pemandangan serupa juga terjadi di Suriah.
Di mana korban tewas masih terus berjatuhan.
Para pengungsi gempa bersiap untuk menghabiskan malam ketiga mereka di tempat pengungsian di Hatay, Turkiye.
Sedih dan putus asa dialami para penyintas gempa di tengah ketidakpastian keluarga dan teman mereka yang masih hilang sampai sekarang.
Banyak warga Turkiye yang mengeluhkan kurangnya peralatan, keahlian dan dukungan untuk menyelamatkan mereka yang terjebak.
Puluhan negara mengirimkan bantuan kemanusiaan untuk Turkiye dan Suriah.
Indonesia sendiri sudah memberangkatkan tim Basarnas dan dokter profesional untuk membantu pencarian korban.
Gempa yang mengguncang Turkiye dan Suriah sudah memakan korban lebih dari 12.000 orang.
Lebih dari 5.000 bangunan hancur tak bersisa.